Anda menyaksikan Breaking News Kompas TV bersama saya Masister Tarigan.
Saudara, sebuah bus pariwisata membawa rombongan penumpang tergulir di Lembah Sarimas Ciater, Subang, Jawa Barat pada Sabtu malam.
Dan ini merupakan situasi terkini di Ciater.
Saudara, pasca kecelakaan Anda bisa lihat di layar kaca Anda.
Berbagai upaya tengah dilakukan untuk menyelamatkan korban.
Kecelakaan ini terjadi hari ini, Saudara, Sabtu malam, di mana membawa bus rombongan SMK asal Depok.
Dan ternyata bus tersebut terguling di turunan Ciater.
Bus pariwisata, saudara, tengah membawa rombongan siswa SMK dari asal Depok, lalu kemudian terguling di daerah Ciater.
Dan kami akan menghubungi Kasat Lantas AKP Undang Syarif untuk mengetahui informasi terkini kecelakaan bus pelajar di Ciater.
Ya, Pak, ini kabar yang memang kurang mengenakan di weekend ini.
Begitu, boleh diceritakan kepada kami Pak, apa yang terjadi, bagaimana awalnya sehingga terjadi kecelakaan yang membawa rombongan siswa SMK.
Kira-kira berapa banyak jumlah penumpang yang ada di bus, Pak?
Perlu disampaikan bahwa pada pukul 18.48 waktu Indonesia Barat.
Telah terjadi kecelakaan ya, bis terguling.
Itu mungkin membawa kurang lebih ini bisnya yang 60 ya?
Oh, 50 penumpang. 50 penumpang ya.
50 penumpang ya? 40.
Nah, jadi kendaraan di sini yang dari arah.
Menabrak kendaraan roda 4.
Kendaraan Mio yang ada dari.
Menabrak kendaraan sepeda motor yang sedang berhenti di bahu jalan.
Lantas bagaimana kondisi dari 40 penumpang itu, Pak?
Penumpang artinya bersama dengan sopirnya ya?
Yang pastinya nanti kita cek kebenarannya.
Mungkin tadi terlihat di TKP yang sampai saat ini tergencet.
Itu ada 4 orang meninggal dunia di TKP.
Selanjutnya sedang dievakuasi ke rumah sakit.
Umum yang ada di wilayah Kabupaten Subang, Pak.
Jadi semuanya sudah dilarikan ke rumah sakit, Pak.
Atau mungkin sebagian sudah dilarikan.
Dan sebagian masih dalam proses.
Jadi 4 orang yang meninggal dunia itu.
Saat ini masih tersisa yang tergencet satu orang.
Jadi yang 3 orang sudah dievakuasi ke rumah sakit.
Termasuk mungkin yang luka-luka dan yang lain-lainnya.
Artinya seluruh penumpang termasuk supirnya.
Sudah mendatangkan derek ya.
Untuk mengevakuasi bis biar cepat jalur bisa lancar.
Apakah ada kesulitan dalam proses evakuasi?
Untuk sementara tidak ada, Mbak.
Saya tahu ini memang masih baru terjadi.
Begitu ya, tadi disampaikan ada 4 orang yang meninggal dunia.
Berduka cita untuk keluarga ini ditinggalkan.
Penumpang lainnya sudah ditangani.
Tapi pertanyaannya Pak, mungkin sudah ada update.
Apa yang membuat kecelakaan ini terjadi?
Apakah ada indikasi misalnya sopir mengantuk?
Atau mungkin alasan lainnya?
Untuk sementara masih dalam penyelidikan, Pak.
Jadi belum ada info apakah supir ngantuk.
Atau kendaraan mungkin remnya blok.
Dari informasi yang didapatkan, Pak,
Para siswa SMK ini kalau tidak salah.
Tengah mengadakan acara perpisahan ya?
Ini tertera di spanduk yang ada di busnya.
Ini perpisahan SMK Lingga Kencana Depok, Mbak.
Jadi sedang melaksanakan perpisahan mungkin karena.
Anak-anak sekolah ini sudah melaksanakan kegiatan.
Oke, Pak, dari
Total korban yang mengalami luka-luka.
Apakah rata-rata mengalami luka berat?
Atau mungkin yang kami harapkan tentu tidak berat ya Pak.
Bagaimana kira-kira kondisi mereka?
Kalau yang terlihat tadi di TKP,
Itu 4 orang yang sudah jelas meninggal dunia di TKP.
Termasuk 4 orang itu yang tergencet sekarang.
Yang lain-lainnya mungkin tadi dibawa ke rumah sakit masih pada hidup ya.
Belum ini, apa namanya, masih luka berat lah.
Tapi kita masih nunggu informasi dari rekan-rekan yang di lapangan.
Kalau kita saya ini apa takutnya salah nanti. Iya, benar.
Biar nanti kita lihat dulu dirinya di lapangan.
Termasuk mungkin rekan-rekan yang ngecek ke rumah sakit.
Berapa yang meninggal dunia.
Di rumah sakit.
Berapa mungkin yang luka berat atau luka ringan, Mbak, seperti itu.
Dan mudah-mudahan kita berdoa, ya hanya luka ringan saja lah Mbak.
Ya, itu yang kita harapkan, Pak, tentu saja.
Tetapi mungkin bisa diceritakan lebih jauh.
Apakah dari korban masih sadarkan diri?
Atau mungkin sempat tidak sadarkan diri?
Nah, makanya itu lagi kami cek, Pak.
Anggota kami terus lagi menuju ke rumah sakit, Pak.
Lihat Pak, para petugas masih berada di lokasi.
Begitu bisa diceritakan kepada kami, Pak.
Apa yang tengah dilakukan?
Apakah tengah melakukan evakuasi terhadap kendaraan?
Atau sedang mencari tahu penyebab dari kecelakaan?
Betul, betul Pak, ini kebetulan saya juga lagi di TKP.
Ini kebetulan masyarakat juga banyak yang melihat, ya.
Dan kami saat ini sedang melaksanakan kegiatan evakuasi.
Atau mau berdirikan di sini.
Karena ini derek baru ada satu.
Jadi tidak cukup sama satu derek.
Seperti itu. Jadi kalau yang lain-lainnya sih nggak ada hambatan, Mbak.
Berarti sekarang masih cuma ada satu kendaraan derek.
Oke, kita butuh dua kendaraan derek ya.
Memang korban sudah dilarikan ke rumah sakit.
Tapi satu bus terguling begitu.
Bagaimana dengan kendaraan yang sempat berpapasan dengan bus ini, Pak?
Pertama mobil, kemudian ada Mio begitu.
Apakah kendaraan yang tadi bertemu dengan bus ini
Juga mengalami hal serupa atau justru tidak?
Jadi untuk yang bis serempet ya ketabrak ya.
Itu lumayan rusak lah ya.
Tapi alhamdulillah tadi terlihat.
Termasuk mungkin pengendara roda 2 tadi Mio.
Tadi kelihatan masih apa namanya?
Ya, mudah-mudahan nggak terjadi kecelakaan.
Sehingga tidak ada yang meninggal dunia lah atau luka berat.
Tapi kami terus lagi mengevakuasi. Ya.
Baik itu pengendara Mio.
Maupun yang kendaraan yang berhenti di bahu jalan tadi, Mbak.
Oke, baik. Terima kasih informasinya, Pak.